Hutan mangrove merupakan satu dari tiga komponen ekosistem pesisir yang memiliki banyak manfaat bagi lingkungan dan makhluk hidup.
Seperti menyuburkan tanah di sekitarnya, menjadi hunian bagi ikan-ikan kecil dan kepiting.
Mencegah erosi pantai, dan pastinya menjaga kualitas air dan udara.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik per Desember 2021.
Luas ekosistem mangrove di tanah air mencapai 3,63 juta hektare atau 20,37% dari total dunia.
Hal ini menjadikan Indonesia sebagai negara dengan hutan mangrove terluas di dunia.
Konservasi mangrove adalah salah satu program yang dilakukan penggiat lingkungan Ahmad R. Subing.
Berawal dari kecintaannya mendaki gunung, pria yang akrab disapa Ai ini lalu mendirikan Green Edelweiss Foundation pada tahun 2009.
Yayasan ini dibangun sebagai wadah merawat serta melestarikan lingkungan hidup.
Lewat yayasan ini, Ayu memiliki visi agar masyarakat, khususnya generasi muda,
Turut aktif dalam melestarikan lingkungan sehingga terwujud visi Ahmad, yaitu menjadikan bumi hijau bersama generasi hijau.
Kita mencoba untuk merangkul kembali anak-anak muda, khususnya kita kenapa ke anak-anak muda? Karena kita anak-anak muda ini ya artinya yang bisa untuk apa sih sebagai hero-hero untuk lingkungan lah ya. Mereka yang masih gagah, mempunyai pengetahuan yang luas.
Dan lain-lain, dan mudah untuk mempengaruhi yang lain untuk bersama-sama untuk peduli terhadap lingkungan.
Green Edelweiss Foundation terdiri dari 9 orang pengurus aktif serta sukarelawan yang juga disebut sahabat Edelweiss.
Beberapa kegiatan yang dilakukan adalah edukasi dan penanaman pohon, penanaman terumbu karang, penanaman mangrove hingga pemanfaatan sampah plastik.
Keaktifan Ayi pun mencuri perhatian Presiden SBY.
Pada tahun 2013, Ayu menerima penghargaan dari Presiden SBY sebagai salah satu tokoh muda penggiat lingkungan.
Perjalanan Ayi sebagai pendiri yayasan tidak selalu mulus.
Demi mengeksekusi program yang telah dirancang, Ayi dan tim tak jarang harus mengeluarkan kocek pribadi.
Salah satu aksi yang terus dilakukan Ai dan tim adalah konservasi mangrove.
Sejak 2014, Green Edelweiss Foundation telah menanam lebih dari 400 ribu bibit mangrove.
Hal ini bisa tercapai dengan adanya program kerjasama dengan pihak swasta, pemerintah, yayasan, NGO maupun komunitas.
Penanaman mangrove bukanlah sebuah tantangan baginya, namun pemeliharaan mangrove lah yang harus diberi perhatian lebih.
Biasanya kan kita ada monitoring tuh. Monitoring itu kita lakukan biasanya 1 bulan, 3 bulan, 6 bulan, dan 1 tahun.
Setelah 1 tahun, biasanya dalam jangka waktu beberapa tahun lagi kita cek lagi sudah sampai mana pertumbuhannya atau tingkat tingginya pohon tersebut.
Ais sadar melestarikan lingkungan tidaklah instan.
Maka dari itu, Ai berharap dengan adanya generasi penerus.
Yang bisa melanjutkan aksi kepedulian terhadap lingkungan akan membuat bumi kembali hijau.